Bisa deket sama si Boy. Ya, tapi kamunya nggak ada.
Jangan-jangan kamu gak mau sama si Boy? Kamu gak nyesel? Boy itu ganteng.
Loh. Aduh, apa kamu gak suka ya sama Boy? Oh enggak kok, Tante, Tante kok ngomongnya gitu? Oh, atau jangan-jangan kamu udah punya pacar? Enggak, Tante.
Aku gak punya pacar.
Aku gak punya pacar, Tante.
Cuman aku tiba-tiba harus pergi dari situ.
Karena ada urusan yang sangat sangat penting, Tante.
Maafin banget ya, Tante.
Adriana, sepenting apa sih?
Sampai kamu gak bisa masuk nyapa.
Sebenarnya Adriana gak mau.
Adriana takut tante itu panik.
Dan Adriana juga sebenarnya gak mau.
Ngerusak momen tante yang lagi bahagia.
Anak kesayangan tante lagi ulang tahun, Boy.
Jadi gini, Tante.
Aduh, kamu tuh.
Baik banget sih anak yang berbakti.
Kalau sampai Boy tidak mendapatkan.
Tempat di hati kamu.
Tunggu tante, tante.
Enggak, enggak.
Jadi sebenarnya.
Dari pertama Adriana ketemu sama Boy.
Seneng liat Boy.
Tapi, aduh, kenapa Adriana harus cerita ini ya ke tante?
Adriana malu banget loh, Tante.
Maafin Adriana ya, Tante.
Adriana, Adriana, kamu gak usah pakai malu malu segala.
Kalau sama tante terus terang aja.
Apa adanya. Tante mah gitu orangnya.
Adriana akan ganti momen.
Malam ini yang tante pengen.
Deketin Adriana dengan Boy.
Kapan lagi gitu ya, Tante, ya.
Maafin Adriana ya, Tante.
Oh, nggak apa-apa, Adriana.
Pasti ibu kamu kan lebih penting.
Mudah-mudahan ibu kamu gak apa-apa ya.
Makasih ya, Tante.
Terima kasih sama-sama.
Ger, Alex ke mana ya?
Lu kayak gak tau aja ke mana lagi.
Kalau bukan nyariin si Reva.
Dari siapa, Gis?
Diangkat cepetan.
Siapa tau penting.
Sorry ya gue ganggu.
Dan kayaknya motor gue tuh dicuri sama orang.
Ya siapa tahu aja lu punya kenalan yang bisa bantuin gua kek.
Wah, gak ada, Boy.
Nah, itu gue gak ngerti.
Tiba-tiba gue ke parkiran, motor gue tuh udah gak ada.
Jangan-jangan ini kerjaan anak serigala.
Masa sih?
Orang motor gue kan di sekolah.
Ya, kali aja mereka dendam kalah balapan sama Raya.
Kan waktu itu.
taruhnya di sekolah
Taruhannya kalau Raya kalah balapan.
Motor lu buat mereka.
Itu berarti, boy.
Ada anak serigala yang ngincer motor lo.
Permusuhan antara serigala dan warrior itu belum usai.
Lo coba selidikin ke base camp serigala.
Siapa tahu motor lo ada di sana.
Yaudah deh, yaudah.
Nanti gue cari ke sana ya.
Gak usah dipikirin.
Ntar lo malah jadi stres.
Kalau memang rezeki lo.
Gak bakal ke mana tuh motor pasti bakal balik.
Tapi kalau memang bukan rezeki lo.
Yang penting kan lu udah usaha nyari.
Iya sih, Be.
Ya udah be, makasih ya be ya.
Kalau gitu saya mau pamit dulu, Be.
Jangan jalan dulu.
Lu ikut Babe.
Udah lu ikut babe.
Pakai di motor Babe.
Bukannya mau nolak, Be.
Cuman Boy kayaknya nggak mau pakai motor Babe deh.
Soalnya Boy gak enak.
Mendingan boy naik kendaraan umum aja be.
Jangan pakai nggak enak sekali sama Babe.
Daripada lu mundar mandir naik kendaraan umum.
Lebih baik lu pakai di motor Babe.
Lagian Babe juga udah lama banget gak pakai ini motor.
Belum pulang juga.
Papa kok belum nyampe-nyampe sih, Pa?
Kan mama jadi gak bisa telpon si Boy.
Pa, ntar kalau keduluan si Boy yang pulang.
Berarti papa gak bisa ikut acara surprise party nya si Boy.
Aduh, jangan dong, Ma.
Ini papa masih kena macet nih.
Mungkin 1 jam lagi sampai rumah.
Mama telepon boynya setengah jam lagi aja.
Jadi papa udah pasti sampai di rumah sebelum Boy dateng.
Ya udah kalau gitu.
Tapi cepetan ya, Pa.
Ih, lama amat.
Mon, ajarin kita kita nge-track dong, Mon.
Ajarin gue juga.
Gue juga mau nyari sampingan, Mon, kayak lu.
Siapa tahu bisa menang terus kayak lu, men.
Gue ngerti tekniknya trek-trekan.

Kan masalahnya lo tau sendiri.
Selama ini kan gue otodidak.
Dan trek-trekan modal gue cuma nekat doang.
Kalau gue bisa, pasti gue ajarin lo berdua.
Kejar, Bang. Wih, motornya Pak Karim keren juga nih.
Aku